Terima kasih Anda masih bersama kami menjalani ibadah puasa di Italia dengan durasi sekitar 17 jam.
Tidak terasa berat bagi Muslim di Italia.
Karena bulan ini sudah memasuki musim semi dengan suhu udara yang cukup sejuk, yaitu 18 derajat Celcius.
Kegiatan umat muslim di beberapa wilayah seperti di Ferrara, Italia, termasuk di sekitar wilayah Vatikan berjalan normal.
Kedai-kedai kopi beroperasi seperti biasa.
Adapun salah satu kendala menjalani ibadah selama Ramadan adalah minimnya tempat ibadah dan harus menyewa tempat sebagai tempat ibadah sementara.
Selain itu, libur hari raya tidak berlaku di negeri tersebut.
Artinya kegiatan seperti perkuliahan akan berjalan seperti biasa karena sistem libur mengikuti libur nasional di Italia.
Namun untuk tetap menjaga kehangatan Ramadan selama bulan Ramadan ataupun selama bulan puasa ini,
KBRI Roma masih menjadi tuan rumah favorit warga Indonesia untuk berkumpul dengan warga Indonesia lainnya.
Kami ajak Anda kembali untuk menghubungi mahasiswa Indonesia di Italia, Tita Haritul Ikhwani, yang telah bergabung bersama kita semua melalui sambungan Skype.
Dan langsung saja kita sapa, ini ada di mana saya? Ada di kiri saya ya, ada di Plasma C.
Di sini kita akan menanyakan bagaimana suasana Ramadan di sana, apalagi seminggu jelang Lebaran Idul Fitri.
Ini, Tita. Iya, selamat malam.
Waktu Italia semuanya. Ya. Gimana?
Gimana suasana di sana, terutama untuk menjelang Idul Fitri ini?
Sebenarnya kalau boleh jujur, saya lupa kalau saat ini saya sedang berpuasa karena sama sekali tidak merasakan nuansa Ramadan.
Seperti contoh hari ini saja misalnya di tempat saya tinggal malah kita sedang mengadakan acara misa.
Jadi untuk Ramadan.
Ramadan atau kegiatan yang bersifat islami sendiri memang tidak terasa.
Nuansa yang terasa itu jikalau pihak KBRI misalnya mengadakan buka bersama atau dari Perkumpulan Pelajar Indonesia mengadakan buka bersama.
Tapi itu juga kan diadakannya hanya satu kali seminggu ya.
Jadi kalau bicara tentang nuansa Ramadan tidak berasa, apalagi saya juga lupa bahwa seminggu lagi kita sudah akan memasuki masa Lebaran.
Tapi sayang sekali ya kalau misalnya melihat untuk Lebaran sendiri kegiatannya nanti apa?
Apalagi Mbak Tita mungkin tidak akan pulang ke Indonesia ya?
Oh, enggak, karena sekarang lagi masa ujian.
Oh, lagi musim.
Di hari Lebaran saya ada ujian.
Terus bagaimana ini persiapan ujian dengan puasa yang cukup panjang, lalu jauh dari keluarga, dari Indonesia, gimana?
Sebenarnya waktu pertama kali saya berpikir bahwa akan berat ya menjalani puasa 17,5 jam.
Apalagi kalau sudah mendekati masa Lebaran, waktu rentang berpuasa di Italia.
Menjadi 18 jam.
Tapi ternyata pada hari pertama atau hari kedua mencoba tidak terjadi halangan sama sekali.
Karena kondisinya sekarang di sini lagi musim semi.
Jadi tidak panas tetapi sedikit berangin.
Jadi saya tidak merasakan seperti Indonesia yang mungkin siang sudah sangat haus atau lapar karena gerah.
Karena di sini saya tidak merasakan sama sekali.
Jadi saya sendiri lupa kalau berpuasa dan harus berbuka jam 8.30 malam gitu.
Nah, untuk mengobati rasa yang tidak berasa begitu puasa menjalankan ibadah.
Puasa di sana.
Apa mungkin dari menu menunya sendiri mungkin Tita membuat menu khusus.
Yang biasanya kalau di Indonesia ada kolak atau apa.
Mungkin ada cerita begitu di sana?
Kalau untuk membuat seperti di Indonesia dengan makanan yang banyak, tidak.
Tetapi biasanya kalau karena di kota saya sendiri memang umat Muslim Indonesia yang pelajar tidak banyak.
Jadi biasanya saya akan bergabung bersama teman-teman Indonesia lainnya juga.
Akan bergabung bersama teman-teman internasional lainnya.
Itu biasanya seperti apa itu?
Jemaah.
Kebanyakan tuh dari Pakistan, Tunisia, Maroko, karena.
Kalau Tunisia Maroko dekat dengan Italia.
Sementara kalau Pakistan, Bangladesh karena ada banyak imigran dan refugee di sini.
Jadi nuansa Indonesianya akan sedikit berkurang.
Semoga ibadah puasanya di sana tetap lancar ya.
Walaupun jauh dari keluarga, dari Indonesia.
Dan juga bisa membuat suasana.
Ramadan ataupun suasana Idul Fitri sendiri di sana nantinya.
Terima kasih Itita Haritul Ihwani dari Italia, mahasiswa Indonesia.